Ada evaluasi untuk TKN nggak, Pak, tadi di dalam? Tadi ada evaluasi dari TKN-nya bagaimana, Pak? Ya.
Intinya tadi pembubaran TKN, kemudian evaluasi-evaluasi, intinya ya semuanya baik.
Semuanya baik. Pak Jokowi Pak Jokowi setelah ini Pesan terakhir, Pak, pesan ada pesan terakhir untuk TKN. Pesan khusus terakhir kali ini apa? Atau ucapan terima kasih begitu kepada teman-teman. Ya, tentu ucapan.
Terima kasih karena kerja keras pagi, siang, malam.
Dari TKN dalam manajemen ini seluruh kegiatan-kegiatan hampir satu tahun dan yaitu berkat kerja.
Keras pagi, siang, malam yang kita kerjakan bersama-sama secara gotong royong. Pak Jokowi setelah ini apakah intensif bertemu dengan ketua umum parpol? Koalisi masih ada dibahas, Pak? Koalisi. Apakah setelah ini? Ya, kita tetap.
Dengan TKN pun kan meskipun dibubarkan tetap.
Bertemu dengan para sekjen, dengan ketua-ketua umum, hanya memang kita ini kan mengatur kapan.
Ketemunya. Kalau sudah sangat urgent ya, 5 menit aja kita telepon-teleponan sudah kumpul.
Hah? Apakah ada pertemuan parpol, Pak? Hah? Porsi TKN di kabinet, Pak? Apanya? Nama-nama Kader-kader yang ada di TKN. Apanya?
Kita belum berbicara mengenai itu.
Pak Jokowi, soal kandidat menteri nanti akan dilaporkan ke KPK untuk Soal kandidat menteri apakah akan dilaporkan ke KPK untuk melihat rekam jejaknya? Apa?
Calon-calonnya aja belum ketemu.
Dibahas, dibahas, dibahas ya nanti kalau waktunya lah kalau kita akan undang untuk berbicara.
Khusus mengenai itu.
Pak, katanya pengajuan CV sudah mulai ini ya, dia untuk parpol-parpol katanya sudah diminta CV untuk calon menteri, Pak.
Ya sudah diminta tapi banyak yang belum ngasih.
Ya kan sudah kita sampaikan bolak-balik, masa saya ulang-ulang terus. Eksekutor kuat, tahu manajemen, artinya manajerialnya baik, memiliki keberanian dan urusan yang lain-lain, masalah integritas dan lain-lainnya.
Berarti saat ini sudah mulai bisa mengajukan ya Pak ya? Saat ini sudah mulai bisa mengajukan. Yang muda-muda Tetap dari partai koalisi atau terbuka untuk
Terbuka untuk dari luar koalisi.
Revisi aja belum selesai kok.
Mikir yang luar koalisi.
Kapan berarti Pak fokus untuk koalisi dulu begitu Pak? Fokus untuk
Belum lah, kita belum berbicara kok.
Kapan ya belum ngerti kapan.
Pak, pertemuan dengan ketum-ketum parpol, Pak. Ini ada pertemuan sekjen. Agendanya apa, Pak? Malam ini ada pertemuan sekjen. Pak, pertemuan dan ketum-ketum parpol. Hah? Pertemuan dan ketum-ketum parpol.
Ya belum, ya kita.

Pak Sekjen itu pertemuan nanti, tapi memang acara sangat penting.
Apa?
Enggak acara khusus para sekjen.
Jen. Ada.
Ada yang ulang tahun. Pak, TKN selama kinerjanya masa kampanye ini apakah sudah berhasil memuaskan Pak Jokowi dan juga Pak Ma'ruf Amin? Ya, manajemennya bagus, pengaturan.
Pengaturan dari satu tempat ke tempat lain juga sangat rapi.
Ya, cukup ya.
Pak, Tangkuban.
Pak.
Masyarakat waspada, masyarakat di sekitar Gunung Tangkuban Perahu waspada, ikuti semua yang disampaikan oleh aparat, yang disampaikan oleh petugas.

pak abnesti pak
Ataupun tim-tim lain, Pak?
kan sudah disetujui pak
Kita terima di istana.
Nanti insya Allah hari Senin saya tanda tangani. Kalau enggak.
Kalau nggak hari Senin ya maksimal hari Selasa.
Belum sampai meja saya.
Ya dirampungkan suratnya dulu.
Surat dirampungkan dulu.
Suratnya aja belum sampai meja.
Cukup.
terima kasih pak